Bukan muhrim, Neng.
Naon sih ngelawan aja udah cicing.
Ya, ini Raya kayaknya nggak punya perasaan yang sama seperti gue kali ya.
Gino, berarti kita sama, coy.
Gimana Reva, sudah selesai?
Reva, tadi kamu dengar nggak kalau nenek Ana bilang dan menyebut nama Boy?
Kenapa mesti Boy ya?
Boy ada hubungan sama Mama Adriana?
Iya sih, Pi.
Tapi bisa jadi kan mungkin boy yang lain.
Atau bisa juga sih boynya sama.
Bisa Boy yang berbeda, tapi bukan hal yang mustahil ya Boy yang sama kan.
Ya, tapi nanti Reva coba tanya dulu deh, Pi, sama Boy buat mastiin.
Jar, jar, jar, jar. Itu anak yang kemarin udah mukulin gue sama anak-anak.
Iya, gue yakin ayo. Jangan sampai mereka lolos kali ini.
Tenang aja, mereka gak akan lolos dari gue.
Urusan kita belum selesai.
Ada apa itu teh?
Kayaknya orang berantem deh.
Putar balik aja, Kang Abah.
Bentar, bentar, bentar.
Bah, itu kayaknya Gino deh, Bah.
Abah, bantuin, Bah.
Bantuin, Bah. Kasian, Bah.
Aduh, bener emang itu si Ono.
Iya, Abah temenin cepet Gino tuh.
Udah, Ono, kamu tidak apa-apa.
Mama, Mama tunggu di sini ya.
Bentar, bentar, bentar.
Abah, Gino, Mondi berhenti dong.
Ayo balik. Cabut, cabut. Udah, Akang Abah nggak
Biasa, penyakit orang tua cangkeng.
Bukan gak inget umur sih.
Makasih ya, Bah.
Nah, tadi di mana?
Yah, HP aku jatuh lagi.
Ding, eta duit kabeh geus dihitung.
Calon pengantin lagi santai.
Waduh, benar eh.
Kela kela, dung.
Yuk, hasil bengkel.
Dek dikumakeun ya.
Jadi ke mana kan dia tuh dibagikan kepada yang hak dulu 2,5.
Habis itu dibagi saya, dia, dia, dia.
Membersihkan harta eta ngaranna teh nya.
Eh, nggak boleh.
Itu modalan deh.
Geus jual tanah we di Bandung.
Si Uwa kapan ini mencari calonnya?
Kalau saya mah santai.
Si Broding teh.
Nantangin Wa Dadang.
Atau terima tantangannya.
Pilih-pilih benang nu pecak.
Mau dapat yang spesial.
Santai aja saya, Bah. Si ganteng eh.
Lelaki yang bisa menyaingi kegantengan si Abah Abah Rama Pangkasep di Bandung.
Repot.
Enggak lah, Bah.
Gak apa-apa sekali-sekali kan?
Ya, hitung-hitung terima kasih karena Abah sudah bantuin saya tadi.
Bah, martabak, Bah.
Jangan hitung-hitungan.

Bawa apaan tuh?
Nih kan kalau masalah makanan selalu paling cepat datangnya.
Ya dateng di saat orang lapar ya salah lah.
Orangnya langsung keluar.
Lagian sok-sokan sih anak kosan pakai bawa bawain makanan.
Nggak apa-apa lah, Rai.
Sekali-sekali juga kan.
Tapi ya terserah kamu.
Kalau lain kali kamu mau bawain aku makan ke kosan, silakan.
Orok saya tidak bisa main-main ke tempat lelaki.
Abah, kenapa sih?
Neng kan sama Gino dari kecil udah deket.
Udah kayak saudara, udah kayak Om Dangdung aja gimana sama Abah.
Bukan muhrim, Neng.
Ya, ini Raya kayaknya nggak punya perasaan yang sama seperti gue kali ya.
Masa gue disamain sama Om Dangdingdung sih?
Gino, berarti kita sama, coy.
selamat selamat selamat